Orang itu. Cuma yang untuk yang temuan to whomever itu.
Khawatir atau gimana? Ngapain lagi sih dia? Nggak ada bosen-bosennya. Dan
Kami berkoordinasi dengan digital forensik.
Sementara kami menemukan satu petunjuk.
Satu petunjuk dari laptop yang diduga laptop korban.
Yang berjudul To You Whomever.
Jadi di sana tertulis siapa pun yang membaca tulisan ini.
Mungkin pada saat melihat tulisan ini, saya dan ibu saya sudah meninggal dunia.
Nah, ini kita akan dalami apakah memang ini tulisannya jenazah ini.
Ataupun merupakan desepsi, kita nggak tahu.
Mungkin ada orang lain juga yang nulis.
Kita tidak tahu, oleh karenanya biar nanti alat bukti yang akan mengarahkan kira-kira apa yang terjadi.
Apakah ini mati karena alami, natural?
Apakah suicide, bunuh diri, atau homicide, pembunuhan.
Ataupun gabungan dari berbagai analisis ini.
Nah, nanti sekali lagi tim sedang bekerja.
Sore nanti juga kita akan adakan olah TKP ulang.
Dan kami akan melibatkan Apsifor.
Yang akan menganalisis secara retrospektif.
Karena dari tulisan itu dalam bahasa Inggris tulisannya ya.
Akan terlihat kira-kira apakah
Kalau memang ini benar tulisan daripada jenazah.
Nanti akan kita rilis lengkap.
Berkolaborasi dengan tim lain.